Pada hari ini. Untuk itu kepada Ibu Megawati Soekarno Putri, waktu dan tempat kami aturkan.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Salam sejahtera untuk kita semua.
Alhamdulillah sampai jam ini, sampai malam hari.
Kita masih bersama-sama baik di rumah pribadi saya ini.
Dari setelah pencoblosan lalu saya diminta untuk.
Presiden untuk berkumpul di Jakarta Theater juga untuk melihat.
Dari proses penghitungan yang terus berjalan.
Meskipun kita sendiri mengetahui bahwa dan seperti juga estimasi saya.
Sebagai Ketua Umum Partai Demokrasi Indonesia Perjuangan.
Bahwa dari hal yang dilihat, apalagi dengan.
Lima ya. DPR, Presiden. Lima kertas suara.
lima kertas suara itu dari sejak awal saya sudah memprediksi tidak akan mungkin selesai kalau nanti dikatakan siang hari ini oleh saya dan teman teman saya yang di sini
Saya sudah memprediksi tidak akan mungkin selesai kalau nanti dikatakan siang hari oleh.
Sebab itu kami PDI Perjuangan.
Mengantisipasi meminta kepada KPU untuk siapa pun yang telah mendaftarkan diri.
Itu tidak bisa diabaikan untuk tetap diberikan hak dan kewajibannya untuk memilih.
Alhamdulillah hal itu dapat berjalan dengan baik.
Dan kita sendiri lihat sampai jam sebegini pun belum selesai.

Kalau untuk pilpres itu 90%, sedangkan kalau partai masih belum, ya, sudah mulai tapi mungkin setengahnya saja belum.
Nah, dengan demikian maka seperti tadi juga yang Presiden telah katakan atau Pak Jokowi sebagai capres masih tetap mengikuti dan akan menunggu hasil keputusan resmi dari KPU.
Untuk itu, sebagai Ketua Umum, saya ingin mengucapkan beribu terima kasih atas kerja.
Kerjasama kita kepada media maupun media cetak, TV, lalu medsos dan lain sebagainya, dan juga kepada seluruh kader, simpatisan, rakyat yang telah bersusah payah selama ini.
Untuk memberikan yang terbaik bagi.
Nusa dan bangsa.
Jadi yang kita perlu jaga, dan saya telah mengeluarkan perintah harian, kita jangan mengeluarkan dulu hasil-hasil sepertinya yang belum fix, kecuali yang akan dilakukan, dibuat oleh KPU.
Dan selain itu saya tadi ikut.
Mendengarkan juga pidato dari Pak Prabowo yang saya lihat sebagai teman beliau.
Saya ingin juga mengucapkan terima kasih banyak karena beliau telah menginstruksikan untuk jangan terpengaruh, terprovokasi, dan harus juga bersama-sama menjaga untuk tidak terjadinya hal-hal yang tidak kita ingin.
Jadi memang itulah yang namanya demokrasi Indonesia. Jadi kita boleh saja berbeda, tapi kita tetap merupakan warga bangsa. Jadi saya kira mungkin itu yang ingin saya sampaikan. Bisa kita masih menunggu sampai ada hasil dari KPU. Walaupun indikasi insya Allah 01 yang sampai saat ini masih. Ya, kalau saya tadi ikut.
saya ingin juga mengucapkan terima kasih banyak karena beliau telah menginstruksikan untuk tidak terjadinya hal hal yang tidak kita ingin
Saya lihat dari begitu meriahnya, mudah-mudahan tentunya saya berharap karena saya juga mendukung beliau.
Terus Pak Jokowi, mudah-mudahan nanti hasil KPU yang akan digelar itu ya tentunya dapat Pak Jokowi meneruskan tugasnya sebagai presiden.
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.